Pemirsa masih bersama kami di Good Morning. Kali ini kita berbicara tentang perempuan-perempuan yang memberikan inspirasi ya.
Jadi konsisten menghasilkan karya yang berguna untuk orang lain, itulah prinsip yang sejak dulu dianut oleh produser film Mira Lesmana.
Siapa yang tidak mengenal dia ya, Miles alias Mira Lesmana.
Mulai mengenal film sejak usia 17 tahun, berkat kerja kerasnya, sejumlah pencapaian telah ia peroleh hingga menginspirasi perempuan Indonesia.
Siapa yang tak kenal Mira Lesmanawati atau yang populer dengan nama Mira Lesmana?
Produser bertangan dingin ini telah memproduksi banyak judul film sukses.
Sebut saja Petualangan Sherina dan Ada Apa Dengan Cinta.
Karakter Serina serta Rangga dan Cinta begitu melekat di hati penikmat film Indonesia.
Film lainnya seperti Laskar Pelangi.
Dan Sang Pemimpi sukses meninggalkan kesan bagi banyak penonton dalam negeri hingga internasional. Aku nih kemari nggak ngantar papa.
Sejak dibuat tahun 2008, Laskar Pelangi meraih banyak penghargaan internasional.
Serta Best Film di ajang Asia Pacific Film Festival pada tahun 2010.
Di balik kesuksesan itu, jatuh bangun kehidupan pernah ia rasakan.
Sepanjang perjalanan karirnya, wanita yang gemar traveling ini pun mendapatkan dukungan dari keluarga.
Film yang diingatkan adalah bahwa ini adalah kerja kerja banyak orang.
Jadi kita harus menjunjung tinggi disiplin, kita harus selalu menghormati satu sama lain.
Dan profesionalisme juga menjadi sangat-sangat penting gitu menurut kedua orang tua saya.
Karena jangan dikira.
Kita bergerak di dunia yang kayaknya santai dan artistik atau banyak bekerja dengan seniman dan artis.
Tidak berarti kita bekerja juga dengan sesuka hati.
Saya seorang perempuan, tidak mudah tentunya bekerja di sebuah gaya gaya kerja yang seperti ini.
Kadang berangkatnya harus pagi.
Pagi sekali pulangnya, pagi-pagi sekali, sebuah pekerjaan yang sejak dulu saya kerjakan sebelum saya punya anak gitu ya.
Sampai kemudian anak-anak saya pun bisa melihat ini adalah bagian dari hidup saya gitu.
Orang tuanya terjun ke dunia tarik suara, namun Mira Lesmana justru mantap memilih film.
Ia mulai mengenal film sejak usia 17 tahun.
Kala itu Mira Lesmana memutuskan untuk mengambil sekolah perfilman.
Dan kemudian mendirikan rumah produksi film.
Mira Lesmana banyak mengekspos keindahan Indonesia.
Serta kearifan lokal melalui film-film yang ia produseri.
Meski karyanya sukses melanglang buana di kancah internasional,
Kepuasan tertinggi dirasakan saat filmnya berhasil menginspirasi banyak orang lewat pesan moral yang diselipkan. Serta seorang perempuan kota yang hidup di antara mereka.
Diangkat dari buku Sokola Rimba.
10. Kurang 3. Atau misalnya seperti ketika habis membuat Laskar Pelangi.
Ibu-ibu yang datang ke saya dan bilang,
Anak saya itu ketika lihat Laskar Pelangi.
Tiba-tiba merasa bahwa apa yang mereka miliki itu sangat berlebihan.
Melihat anak-anak yang berjuang untuk bisa sekolah seperti yang ada di Laskar Pelangi.
Itu mengubah cara pandang anak-anak saya.
Gitu. Karena setiap film itu punya emosinya, punya ceritanya.
Punya keinginan yang ingin kita share gitu ke penonton.
Nggak selalu penonton itu bisa merespon.
Sama dengan yang kita harapkan.
Tapi ketika itu terjadi dan ada yang bereaksi.
Dan mungkin mendapatkan sesuatu dari film itu dan bilang ke kita.
Itu penghargaan yang paling tinggi menurut saya.
Bukan hal mudah untuk bergelut di industri perfilman yang didominasi oleh kaum pria.
Namun, sosok tangguh Mira Lesmana berhasil membuktikan bahwa perempuan juga bisa berdaya.
Tak hanya membanggakan keluarga.
Tapi juga menjadi inspirasi.
Selain ingin menulis buku, Mira Lesmana berharap dirinya bisa terus berkarya.
Serta menebar semangat positif melalui film.
Ia juga berharap ada lebih banyak sekolah film yang tercipta sebagai wadah belajar bagi sineas muda Indonesia. Sabila Destu, Nedi Pranedia, Jakarta.